Main gitarnya jangan begitu, berisik.
Gimana main gitar nggak berisik?
Bukan begitu dipetik.
Dipetik, emangnya jambu.
Saya dikejar-kejar orang, Bang.
Tas saya mau diambil, Bang.
Rampok apa jambret?
Orang yang jemurannya pernah kecurian.
Selain kamu sama Mpok Marpuah.
Yang saya tahu cuma Bu Mumun.
Bu Mumunnya nggak usah pakai manyun.
Oke, kalau begitu kita sekarang ke rumah Bu Mumun.
Ke rumah Bu Mumun?
Emangnya rumah Bu Mumun di mana?
Makanya kalau nggak tahu jangan jalan duluan.
Di rumah Bu Mumun.
Tanggal berapa jemuran ibu kemalingan?
Kemalingannya nggak tahu jam berapa.
pas sore saya mau angkat sebagian udah gak ada
Mau angkat, sebagian udah nggak.

Jemuran apa aja yang hilang?
Ngapain sopir bajaj nanya-nanya soal jemuran saya yang kemalingan?
Mau tahu aja.
Dasar kurang kerjaan.
Bu Mumun nggak bisa diajak kerjasama.
Ayo.
banyak rumah tapi sepi
banyak rumah tapi sepi
Banyak rumah tapi sepi.
yang lelaki kan rata rata kerja
Yang lelaki kan rata-rata kerja.
Sebagian juga kerja.
Yang nggak kerja?
Ya di rumah.
Kok nggak kelihatan?
Ya kan di rumah. Kalau keluar rumah baru kelihatan.
Yang nggak sekolah ada.
Main gak tahu ke mana.
Di sini banyak binatang piaraan.

Banyak sih enggak, tapi ada.
Kamu tahu persamaan manusia dengan binatang?
Apa?
Sama-sama punya otak.
Kamu tahu bedanya?
Manusia mikir, binatang enggak.
Pergi ke WC.
Kalau binatang, suka-sukanya dia.
ini daerah padat yang sepi
Ini daerah padat yang sepi.
Wajar aja kalau maling jadiin daerah ini.
Buat sasaran operasinya.
Kalau abis ada yang kemalingan,

Kadang-kadang ada yang sengaja nungguin jemuran.
Itulah pinternya maling.
Dia bisa membaca situasi.
Oh, ya.
Itu yang punya rumah bukan?
Kalau bukan yang punya rumah.
Kok bukannya ngejar?
Malah berdiri di sini.
Tadi larinya ke mana?
Nggak tahu.
Ini.
ini gak sih
Mau dilatih sama om yang lebih jago?
Jalan gede. Itu orangnya. Oh, mati main bola dong.
tidak ada yang bisa
Bola. Kata Omen tadi.
Kalau ketemu Om memang.
Dilatih aja. Dia bilang saya pelatih.
Iya. Om yang tadi.
Orang yang pakai baju merahnya.
Bukan yang barusan kali.
Ya udah, kita main bola lagi aja.
Supaya menghambat langkah saya.
Itu namanya strategi.
Nggak ngerti ah.
Ya udah kalau nggak ngerti, jalannya nggak usah sambil ngobrol.
Akang mau ke mana?
Ke arah Jalan Gede.
kalau gak tau jangan suka jalan gede
Jalan duluan atuh, Kang.
Jalannya salah ya?
Jawab dulu dong.
Lihat orang pakai ransel lewat sini?
Gitarnya jangan begitu, berisik.
Gimana main gitar nggak berisik?
Bukan begitu dipetik.
Dipetik, emangnya jambu.
Saya dikejar-kejar orang, Bang.
Tas saya mau diambil, Bang.
Rampok apa jambret?
Kalau berani jangan sama mas-mas katro.
saya mau diambil bang
Udah, nggak usah banyak ngomong.
kita beri ayah
Kang Parman mau diapain?
Dia mau ngerampas tas orang.
Yang tadi lari?
Saya bukan mau merampas tasnya.
Mau nangkep orangnya.
Emangnya kenapa mau ditangkap?
Dia maling jemuran.
Terus dia kabur.
Wah, bego kita.
Daerah sini udah banyak orang yang kehilangan jemuran.
Jangan-jangan dia lagi orangnya.
Kamu nggak usah ngejar.
Tapi kalau mau ikut, boleh.
Kenapa saya ditangkap?
Jangan main hakim sendiri.
Kita nggak sendiri, bertiga.
Jangan main hakim bertiga.
Masa gue dua kali mau mukul nggak jadi?
Kita bawa ke kantor polisi.
Jangan, jangan, jangan.
Mau milih ke kantor polisi?
Atau abang-abang ini main hakim bertiga?
Pakai nanya segala.
Kamu ikut ke kantor polisi buat jadi saksi.
Eh, itu jemuran siapa?
Saya. Emangnya kenapa?
Nggak apa-apa, terusin aja.

gak tahu pak

gak tahu pak